Umat muslim di berbagai penjuru dunia kini memang tengah bersukaria.
Tak hanya berbagi hewan kurban, mereka juga memiliki tradisi masing-masing untuk merayakan Idul Adha.
Salah satunya adalah kirap kambing yang dilakukan warga Tandes, Surabaya.
Ada yang tak biasa pada perayaan Idul Adha kali ini di Manukan Lor, Kecamatan Tandes, Surabaya.
Ratusan kambing etawa senduro khas Lumajang dikirap berlarian berkeliling lokasi di sekitar tempat penyembelihan.
Dalam kirap kali ini juga dimeriahkan dengan pagelaran kesenian Reog Ponorogo sebagai pengiring.
Sekaligus melestarikan budaya lokal Jawa Timur.
Kirap kambing ini sendiri dilakukan sebagai syiar agama Islam.
Selain itu, warga percaya kirap akan memperlancar peredaran darah kambing sehingga daging kambing tidak berbau.
kambing ini bisa menghilangkan bau bau amis yang biasanya ada di kambing
Bau-bau amis yang biasanya pada kambing itu, jadi untuk dimasak itu lebih enak.
Dalam acara kirap kambing, daging kambing nantinya akan dibagikan ke warga sekitar.
Hal serupa juga terjadi di Situbondo.
Sapi jumbo jenis Sumintal yang memiliki bobot 1,2 ton milik Muhammad.
Petani asal Desa Talkandang, Kecamatan
Kota diarak keliling kampung sebelum dikurbankan.
Sebelum diarak, sapi yang 4 kali memenangkan kejuaraan kontes sapi peranakan Sumintal di Situbondo.
Dan juara kontes sapi Provinsi Jawa Timur 2015 ini terlebih dulu dirias layaknya pengantin.
Selain diberi aksesoris, sapi ini juga dihiasi dengan gelang emas seberat 40 gram di kedua tanduknya.
Dan dikalungi serampai bunga melati.
Saat diarak, sapi jumbo ini diiringi tabuhan musik hadroh.
Tradisi temanten kurban ini sebagai cara warga melakukan syiar agama dengan kemuliaan Idul Kurban.
Memilih seberat ini karena memang anjuran Nabi Muhammad kalau berkorban harus bagus.
Harus besar, ganteng, gitu kan. Karena ini nanti menjadi kendaraan di surga. Katanya.
Selain itu, tradisi ini juga bertujuan untuk memudahkan dalam menjagal.
Sapi yang diarak sejauh 3 km ini pun akan kelelahan sehingga lebih mudah untuk dilumpuhkan.
Setelah dipotong, daging sapi akan

Tim Liputan.